Oke, Ibu Noni, apakah akan ada sanksi yang tegas untuk oknum sopir Bluebird yang melakukan aksi anarkistis?
Pasti akan ada tindakan tegas untuk oknum pengemudi Bluebird Group yang terbukti melakukan tindakan anarkis.
Seperti apa?
Kami juga akan menyerahkan oknum tersebut kepada pihak kepolisian.
Sudah adakah saat ini yang disinyalir terlibat dalam atau sebagai dalang dari aksi anarkistis?